Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali sudah menyatakan pengunduran diri secara informal.
Berarti lu satu kamar tuh satu basket semua gitu?
Jadi Rumah Sakit Indonesia ini memang salah.
Ya, pertama tentu kita berharap bahwa nanti ketika dia sudah
Dan kalau skenario terburuknya itu kapan?
Nah, kalau lebih dari 30 menit, maka itu dikatakan insomnia.
Selain mengapresiasi keputusan revisi UU Desa, Ketua Umum APDESI mengaku bersyukur.
Jangan pakai baju tebal, panas gitu.
Jadi ketika umat Hindu ada upacara di Desa Lingsar ini,
Nah, kalau sudah masuk kompleks perumahan, harus siap dipanggil pembeli sewaktu-waktu.
Dan mungkin biasanya kita ke sahur bareng, kita akan makan sahur.
Di wilayah regional, kekurangannya jauh lebih parah.
Apa karena di sekolah gua itu kan.
Kondisi masyarakat yang dievakuasi, apakah pemenuhan kebutuhan dasarnya.
Supaya saya bisa terus berkiprah dengan lebih baik lagi.
Ya, tiap orang bisa jatuh ke kondisi depresi itu bisa gitu.
Karena lingkungan saya pendidikan.
Mereka akan mendapatkan 1 tahun lagi dalam pantauan khusus seperti itu.
Mungkin bisa diubah jadi roti goreng.
Apa namanya, kesehatan itu kan membawa banyak perubahan.
Demi kebaikan masa depan kita semua.
Di Taman Lingsar yang dibangun pada 1759 ini terdapat sebuah pura.
Pejabat Gubernur DKI Jakarta bersama saya, Novanaya Antaka.
Dan tempat pencucian tangan yang disediakan di pura.
Ini wajib diberikan tadi batas waktu maksimalnya adalah maksimal 7 hari sebelum Idul Fitri.
Nah, selama itu nanti, nah itu yang menjadikan mereka terikat dengan budaya Toron ini.
Dan melawan hukum karena tidak ada perintah pengadilan untuk melakukan pengosongan dan mengeksekusi lahan.
Tidak meraba-raba gitu loh. Itu tadi.
Saya kira kalau melihat konfigurasi politik hasil pileg 2024.
Berarti 3 hari, kita ini para mahasiswa dihimbau untuk belajar secara online dari rumah.
Pengalaman-pengalaman sinema kamu.
Untuk saling bersama-sama untuk saling support itu satu.
Tapi juga banyak sekali tanaman lainnya yang bisa ditanam di dalam rumah atau di sekitar hunian rumah untuk mengusir nyamuk.
Karena tidak ada kemudian tadi peningkatan kasus di rumah sakit ya untuk dirawat.
Tentang tanggal lahir kita.
Jadi dana desa dikonvert menjadi.
Namun dihentikan saat pandemi COVID-19.
Nah, kita banyak peluang-peluang apakah ini hanya sekedar motif asmara saja yang berujung dengan pembunuhan ditambah dengan faktor pendorong-pendorong tadi.
Nah, lebih baik sih karena memang kondisinya juga belum memungkinkan untuk hal tersebut.
Sementara sisanya ya yang punya saya ya hanya ada kecil-kecilan lah.
Tujuannya adalah bukan untuk dipakai lagi nanti.
Iya, ini karena ini masih baru, jadi secara bertahap.
Baik, kita harapkan bersama bahwa tidak ada lagi pimpinan dari petinggi lembaga negara.
Namun kualitasnya menurun dan harganya menyusut hingga 30%.
Misalnya, menjadi lebih sering sakit.
Bahkan menurut data dari dinas dari Gulkarmat DKI Jakarta sendiri mengatakan
Tentu sudah tahu ya bagaimana rumitnya menyiapkan berbagai jenis rempah.
Ini kepada pihak sekitar terkait dengan kondisi seperti itu?
Padepokan Mbah Marsio juga kerap menerima pasien.
Ada dua ya, ada dua investasi yang kita lakukan.
Waktu itu ada pengunjung, ada kunjungan dari sekolah itu, satu kelas itu masuk.
Soal seks menuju pernikahan ya.
Dibuatlah sekarang global minimum taxation.
Oke, Rat, yuk kita akan lanjutkan lagi obrolan episode ini. Hmm.
Pulang, taruh di tempat anak sembahyang dulu, terus taruh di tempat beras gitu.
Dan mengingat bahwa tidak hanya ada korban yang meninggal, tetapi juga ada korban sakit.
Jadi khawatir nanti dianya malah apa ya?
Bagaimana itu tidak hanya sekedar menjadi CPO.

Itu full dipegang kendali.
Kerjasama politik dengan Gerindra itu membawa mandat muktamar.
Saat ini kerupuk padang mentah dibanderol Rp20.000 per kilogram.
Sehingga kalau agak di hutan, effort untuk nyacing.
Salah satu hotel yang telah menjadi ikon Jakarta ini berharap dapat terus berjalan seperti biasa dan tetap memenuhi hak dan kewajibannya terhadap negara.
Kayak pemain-pemain yang tinggi atau yang memang ada potensi gitu kan.
Gue dapet mata kuliah, eh mata pelajaran dulu.
Jadi kita harus berlari dengan cepat, itu kami sudah mulai berlari.
Sekali masak, tempat ini bisa memproduksi hingga 1.500 botol kecap manis beragam ukuran.
Yaitu Kota Yogyakarta, Kabupaten Sleman, dan Kabupaten Bantul.
Yang pertama adalah perempuan berencana atau planned murder.
Lautan yang memanas juga menyebabkan tekanan termal.
Nah, di sini ada kurang lebih di tahun ini ada.
Ekspor sampai Timur Tengah ada dari tahun 2005 dulu.
Jadi udah tidak ada kerambatan lagi.
Lulut ngelihat kita yang seumuran.
Lapangan pekerjaan loh harus kita siapkan.
Ntar dia harus golak dulu ke gubuk.
Yang harus kita sampaikan salah satunya adalah.
Hadir dengan program baru Dapur Katadata. Dalam program ini kami mendatangkan editor dari redaksi Katadata untuk membahas mengenai isu-isu yang sedang dikupas oleh redaksi atau newsroom Katadata. Untuk episode perdana ini saya sudah
Pernyataan ini dikeluarkan Sri Mulyani lantaran publik menyoroti peningkatan kekayaan Dirjen Pajak dalam beberapa tahun terakhir.
Tapi juga sampai ke pelosok desa.
Tentunya kita sudah mengetahui ya bagaimana tadi pernyataan yang disampaikan oleh Ketua Satgas COVID-19.
Campurannya ada cabai merah giling, bawang merah, bawang putih, kemiri, jahe, serai, lengkuas, kunyit.
Tidak menyadari bahwa ini bukan anak kandungnya gitu.
Tiba tiba bisa ditelepon oleh pelaku finansial yang lain gitu ya, menawarkan kartu kredit lah, agunan dan pinjaman tanpa agunan dan lain sebagainya gitu.
Penciptaan lapangan kerja tuh Penting banget. Oh, penting.
Sempat ngomong kalau korbannya 180.
Kehati-hatian dengan mengatakan bahwa.
Nah, ini semuanya tujuannya supaya space-nya masyarakat membesar.
Jadi ketika industri finansial teknologi ini pertama kali meroket, di negara-negara lain juga banyak yang belum punya payung hukumnya gitu.
Kita ingin berlomba-lomba bersama-sama.
Pertama untuk pudingnya, yang pasti kita butuh ada gula pasir, ini sekitar 10 sendok makan.
Kemudian juga untuk menangkap reaksi emosi dari orang lain. Ini kan skill, ini kan keterampilan.
Untuk masyarakat yang bisa mengakses atau penghuni yang ingin menjadi warga di
Nah, kalau misalnya kita ngomongin ada banyak bahan makanan gitu kan.
Termasuk halnya melonggarkan penggunaan masker.
Dan kalau kita lihat kenapa terjadi peningkatan ini karena kemungkinan memang peningkatan kewaspadaan ya.
Ini merupakan patogen yang berbahaya yang mungkin memang akan berdampak kepada anak anak khususnya yang ada di Indonesia. Betul.
Waktu Iksan tadi sampaikan pengalaman saya misalnya 22 tahun di Pemprov DKI.
Akhirnya orang jadi gelap mata dan melupakan unsur logis dari semua investasi yang kita buat di hidup ini.
Di situ saya lihat itu langsung ada akses menuju pura.
Atau apalagi virus itu macam-macam.
Tempat ini berisi makam Mbah Bungkul.
Ngurusin persiapan kedatangan para pemimpin G20 seperti apa.
Iya, betul, betul. Baik, terima kasih Prof. Zubairi Djoerban. Terima kasih sore hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.
Yang disusun oleh Deborah Gorg.
Terus terang, saya masuk politik itu ya salah satu inspirasinya bapak saya sendiri.
Sementara itu, bagi orang dewasa.
Yusuf Mansur datang ke mereka, dia bilang,
Di mana kami sedang mengadakan kegiatan pendakian bersama di Gunung Marapi.
Konon, presian dilakukan untuk menguji ketangkasan laki-laki yang beranjak dewasa.
Setelah dilakukan identifikasi oleh beberapa pihak, bentuk, bahan, dan ukuran sumur.
Jadi kalau misalkan kita sense pasangan kita itu
Kemudian sambalnya tidak terlalu pedas, jadi bisa dinikmati.
Begitu dibilang, wah ini berarti ancamannya pegawai berarti berkurang nih.
Oke, kita nanti bicara soal RUU PDP, tapi sebelum saya masuk ke situ saya ingin tanya lagi ke Mas Buset.
Dalam sebulan, produsen keju yang juga berada di Dusun Berau ini.
Bagaimana dengan hal-hal tersebut, Mas?
Dan paling sering kita temui saat memasuki
Jadi dengan berbagai cara lah gitu.
Data pribadi kita itu adalah.
Sementara bagi wanita hamil dan menyusui,
Baru nanti kita undang investor enak.
Rasnya Tionghoa gitu kan. Iya, Chinese, Chinese. Chinese kan.
Karena orang panik, dia jalan ke depan.
ITB yang sering gue sadur dulu. Oh iya, iya.
Selain sayuran hidroponik, di tahun 2019, hasil panen seperti temulawak dan jahe mulai Rohani.
Masyarakat yang telah jenuh dengan isolasi dan pembatasan aktivitas akibat pandemi.
Kecuali hanya memberi restu dan dukungan buat saya.
Bergabung dalam gerbong kita.
berat juga menjadi penyusup
Agak lengang, tetapi memang pagi ini tadi cukup padat sekali.
Bagaimana mendeteksi pneumonia ini di awal ya, sebelum ke fasilitas kesehatan.
Itu yang kayak kena di psikologis itu ya itu sebenarnya sih.
Ya selain itu sebenarnya.
Tapi kalau lu di sma 18.
Terus mereka misalnya mau beli motor dengan teknologi yang lebih baru, motor listrik yang teknologi lebih baru seperti apa gitu.
Tadi kan banyak regulasi-regulasi yang memperlambat.
Mereka mempersiapkan kuda dan menghias andong menggunakan janur, bunga-bunga, hingga pernak-pernik lain.
Tapi lebih dari itu, Yuda, tentu pelacakan yang dilakukan oleh KPK terkait dengan penerimaan gratifikasi.
Dan berlanjut serta disepakati dua belah pihak.
Walaupun kesempurnaan hanya punya Allah Subhanahu wa taala gitu misalnya. Oke.
Biasanya aku sih lebih ke nonton drakor sih ya, sama healing sama teman-teman biasanya.
Lagi-lagi berfungsi sebagai pengental. Pengental.
Karena asli, oh ya, yang belum tahu asli Sibuhuan.
Kalau beliau masih mau mengejar kekuasaan.
Dan kami juga kemarin sempat ke supermarket.
Hanya 16,5 kg per kapita per tahun.
Belum lagi dari pendapatan para penyewa jeep, warung makan, hotel, dan sebagainya.
Secara ideal tubuh kita tuh jadi
Kan sebetulnya untuk beberapa orang nggak mudah ya ngomongin soal seksual.
Bumbu giling dijual mulai dari harga Rp5.000 hingga ratusan ribu rupiah.
Apa karena ada kotoran babi ini, Mas? Jadi pemasangan kamera trapnya di kebun cengkeh? Siap.
Apakah sudah dibuka untuk bisa kita lihat maksudnya produk-produknya mereka seperti itu.
Tapi bagaimana Pak SBY dipoto bareng dengan lukisan itu?
Mencetak 7 gol, kebobolan juga 7 gol.
Tapi dari kedua itu, kalau tadi pertanyaan Mbak Putri, apakah ini mimpi bunga tidur atau apa?
Dalam Sudut Kota kali ini, saya akan mengajak Anda menelusuri jejak sejarah dan kuliner di Kampung Peneleh.
Kayak tadi pagi sebelum berangkat 6.30 sampai jam 7 di kendaraan.
Warga yang bisa mengakses atau maksud saya yang sudah tinggal di Mulia Jaya ini.
Ini pasti beberapa ada yang merasakan hal ini ya.
Kalau menolak pendaftaran pasangan Prabowo Gibran.
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi.
Mungkin menyaksikan wawancara malam hari ini?
Ya, benar. Jadi vaksinasi menjadi salah satu pekerjaan rumah lainnya bagi pemerintah karena ada kelompok masyarakat yang memang tidak mau.
Jadi kami di sana cukup lama, mulai dari jam 7 sampai ke jam 10 karena kami sempat juga turun ke Taman Edelweiss untuk mengambil air.
Pertimbangannya adalah yang pertama,
Tapi dengan metode baru ini membuka sebuah potensi dan kesempatan.
Nah, ya mestinya sih pihak kampus itu cek dan recheck ya kalau mendapatkan informasi yang.
Jadi kalau memasak dengan bumbu giling, jangan menambahkan garam terlalu banyak ya.
Makanya kecepatan menggunakan APD ini menjadi kunci utama kita untuk mencapai respon tersebut.
Cuma saya membayangkan, saya terbayang rasanya bagaimana sakitnya kerbau itu.
Jadi ada yang was-was juga kayak gitu.
Dia nyamping nyamping dikit lah gitu.
Misalnya pada saat periode-periode tertentu di dalam masa kehamilan maupun pasca melahirkan.
Seperti Anda lihat, ini banyak sekali wisatawan yang melihat, menantikan sunrise ya, matahari terbit yang terbit dari arah sana.
Tiga di tengah ini kan IPM sebetulnya kan.
Bentuknya mirip dengan belut raksasa.
Diare pada anak-anak, namun tidak menyebabkan kerusakan hati.
Kalau jawab begitu ya Iksan ya.
Untuk memastikan bahwa hal-hal.
Beliau ingin nambah, ya kita kan harus pergerakan cepat ya.
Tapi bisa nggak menciptakan hal-hal yang baru, yang belum ada?
Insya Allah dengan cara penyampaian juga yang tetap menjaga etika dan budaya ketimuran kita bisa diterima dengan baik.
Kita tahu di sana ada vegetasi endemik.
Artinya lupakan kekalahan dari Uzbekistan.
Jadi jangan selesai sampai ini saja gitu ya.
Apa pengamatan Anda terkait hal ini?
Iya, udah deket Taipei kan sebenarnya kalau Taoyuan kan.
Dilakukan pada saat Rarak Kembang Waru.
Halo, selamat pagi waktu Indonesia, Mbak Rina, apa kabar?
Jadi kita mesti lihat semua itu positif.
Bila Anda ragu dan tidak memiliki pengetahuan dasar untuk mengevakuasi hewan liar,
Sehingga tidak menimbulkan korban jiwa yang lebih besar lagi.
Dan ini adalah putih telur untuk lemnya nanti di bagian terakhir gulungannya.
Lebih konservatif pastinya di tengah ketidakpastian global ini.
Makanya tadi pagi para ketua umum, 4 ketua umum sudah bergabung.
Karena kenapa? Alasan pihak yang bertugas di pos penjagaan adalah sudah terlalu banyak yang menumpuk.
Bukan kami dikendarai uang. Seringnya kan gitu kan, kita oh, kartu kredit apa pay later.
Karena secara geografis DKI Jakarta adalah mudah dijangkau secara fisik.
Wah, bisa namanya untuk bicara mengenai renewable energy.
Karena kalau dibilang resesi dari global,
Yang tadi kita katakan master plan banjir terrealisasi.
Tetapi ini adalah sinyalemen yang baik.
Kalau kita mukulnya tidak jelas, berarti pukulan kita tidak ngawur gitu.
Jadi ini namanya kemalik ya Pak ya?
Mycoplasma ini berbeda dengan COVID ya.
Keyakinan hakim kalau ini mengalami.
Suara tersebut adalah suara Desdemona.
Seperti umumnya kue-kue brownies yang dibikin secara manual menggunakan bahan utama seperti tepung terigu, gula halus, maizena, telur, bahan pelembut pembuatan cake, dan bahan kue lainnya.
Dan serangan yang paling brutal dari Israel itu di bagian utara sini.
Tinggal kita masukkan satu persatu dijajar seperti ini.
Penjemuran ini bermanfaat untuk meningkatkan kadar pektin.
Bagaimana kemudian fungsi DPR mengawasi kan.
Ya karena memang APBN-nya dijadikan tools.
Sang pengusaha disebutnya tak menunjukkan rasa bersalah dan penyesalan melakukan tindak kriminalitas luar biasa dengan modus investasi dan menyalahgunakan bisnis yang sah.
Ada banyak gugatan ke beliau gitu ya.
Ada juga beberapa kabupaten, beberapa provinsi yang memang untuk melaksanakan studi tour.
Di sejumlah pasar tradisional di Jakarta turun omsetnya.
Yaitu di pertigaan Pasar Jumat.
Hal ini berpengaruh pada ekonomi warga Pulau Tidung.
Bawean menjadi pulau yang spesial karena merupakan satu-satunya tempat tinggal bagi babi kutil Bawean.
Kementerian PUPR dan Pemda DKI.
Agar masyarakat tidak berada di lokasi yang berdekatan dengan Gunung Ruang ini.
Kemudian jumlah sapi kita nomor 6 di Sumatera Utara.
Jadi gimana? Udah tahu kan cara bikin tepung tapioka yang biasa Anda pakai untuk di rumah Anda, perjalanan panjang.
Pertama-tama dari dorongan orang tua.
Apalagi di tengah kondisi ekonomi yang penuh ketidakpastian seperti sekarang.
Masyarakat adat yang memiliki sistem pemerintahan sendiri.
Jadi kita di sini menyadari betapa bergantungnya kita sama sektor UMKM.
Nah, ASEAN Business Award ini juga diadakan di Indonesia sekarang di Jakarta.
Linieritas, dan saya yakin kemudian.
Beberapa yang ada di layar itu yang buka puasa selanjutnya itu di asrama bareng-bareng gitu.
Karena sebelumnya misalnya ada pertemuan antara siapa itu?
Ini ada yang salah di negeri ini.

Sekarang kebetulan kita lagi puasanya bertepatan di musim semi, jadi puasanya itu lebih cepat gitu daripada tahun-tahun sebelumnya gitu.
Menjaga kesakralan ritual keagamaan.
Nah, tipsnya apa nih Pak nih yang bisa dilakukan masyarakat supaya bisa terhindar dari kebakaran nih selama bulan Ramadan?
Niko menambahkan untuk mencegah demam yaitu dengan asupan kebutuhan vitamin untuk menjaga daya tahan tubuh.
kalau kayak kepikiran apa lagi pengen nanyain sesuatu tentang seks baru diobrol
Dan itu kita pas kita ke sana kita melihat ada tanda-tanda bekas.
Jadi pre-match, match sama after match itu.
Memikirkan sebegitu matang, bahkan yang menjadi pertanyaan mengapa bagian tubuh tersebut disimpan tidak dibuang.
Nah, bagaimana jeli memilih produk investasi, produk insurance atau asuransi?
Kami akan tanyakan kepada koresponden CNN Indonesia, Arya Dita Utama.
Cassandra pun berbagi beberapa tips yang dapat membuat Anda lebih berani dan aktif ketika berada dalam virtual meeting.
Pemirsa CNN Indonesia, dapat saya laporkan saat ini saya berada di salah satu kantor kepolisian sektor Kota Sampang.
Yang sudah dinyatakan gugur.
Sleeping Beauty Syndrome dapat memicu gejala lain.
Selain kurasi, hal lain yang menjadi daya tarik toko buku kecil adalah beragamnya kegiatan yang ditawarkan.
Pastikan ini porsi waktunya udah berkurang.
Jadi kan hal-hal seperti ini tidak menguntungkan masyarakat.
Bahkan AFC sangat berterima kasih harusnya kepada Indonesia.
Padahal ini adalah kesempatan kita untuk melatih social skill.
Ketiga, sesuaikan produk skincare dengan kebutuhan kulit Anda.
Warga Pulau Tidung yang sebagian besar anak muda.
Jadi perubahan sudah terjadi loh sebetulnya.
Seperti candi-candi sekitarnya.
Atau yang kedua adalah adanya perubahan di dalam kehidupan rumah tangga mereka.
PT Pertamina EP Regional Jawa Subholding Upstream Pertamina menemukan sumber migas baru di Bekasi.
Udaranya ada balkon seperti ini, Yuda.
Iya, untuk anak-anaknya sendiri ya sebisa mungkin nggak perlu diungkit-ungkit.
Sampai nanti dia mendidih.
Sektor UMKM pun turut merasakan dampak positif.
Dan harus bisa mentransformasi organisasi.
Bangunan rumah di dusun yang dihuni 150 keluarga ini.
Pemerintah telah menghimbau kepada masyarakat.
Untuk membakar daging sampai matang sempurna.
Menjadi pilihan para pekerja yang ingin kenyang tanpa banyak keluar uang.
Bagi warga negara asing terutama dari wilayah Tiongkok.
Saya pernah bermitra sama orang Australia.
Pakainya boleh saya pegang ini? Ya, boleh. Paling saya jumput kalau buat bikin di rumah nih cuman seret. Nah, udah cukup.
Turns out banyak fakta yang lain juga ternyata.
Insurance gitu. Jadi memang.
Untuk memasak 125 kg tapioca dibutuhkan
Ini tadi sudah ditandatangani.
Inilah suasana di kawasan Ubud, Gianyar, Bali, Rabu siang 27 Desember.
Terus yang sempat ramai waktu itu dibicarakan terkait dengan dana. Iya, betul.
Yang khusus juga misalnya seperti satwa ular yang bernama di depannya.
Dia jaga malam, kemudian ada ular melintas di depannya dia, ditangkap.
Nalo, nalo, masih muda udah mulai pikun.
Di Instagram, di X, di TikTok, dan juga di Facebook, dan di sini di YouTube.
Supaya bisa diproses agak cepat karena mumpung lagi matahari terang, cerah.
Lebih ke kayak tim daerah aja gitu.
5 Kelurahan Sunter Agung, Jakarta Utara.
Tiga melambangkan tungku, tiga tungku sejarangan.
Dan sampaikan salam kami kepada teman-teman.
Atau juga menjadi lebih senang, misalnya nih ya.
Harus diputar balik dan mereka kemudian mencari celah untuk mencari jalur-jalur alternatif.
Antara bulan Mei dan November setiap tahun.
Oke, dampaknya apa yang bisa ditimbulkan?
Ya tentunya silaturahmi dengan masyarakat toh nggak banyak juga kan, 10, 15, 20, kita ngobrol, mereka pingin ketemu.
Itu sampai di Tugu Abel itu kabut.
Dan dengan begitu maka elektabilitasku menaik.
Daleman coklatnya masih kelihatan. Iya.
Sehingga masyarakat sebenarnya tidak perlu lagi repot untuk melakukan tes.
Saham-saham batubara atau komoditas.
Ya, perdagangan orang ini kan mafia internasional ya, udah.
Ini lu masih di Taiwan berarti?
Tempat ini menjadi pilihan bagi mereka yang ingin makan siang dengan menu yang lebih sehat.
Berdekatan dengan lokasi yang dipatroli.
Apa kabar, Prof? Baik, baik. Saya sehat. Terima kasih sudah bergabung, bersedia berbincang sore hari ini.
Jadi tetap terjaga tuh, nggak lost gitu aja.
Upacara-upacara ataupun ritual dalam rangka rangkaian acara perayaan Hari Raya Nyepi Tahun Baru Saka 1944 ini.
Jadi kalau misalnya kita bisa setia ya pada.
Dan kita menggunakan space itu untuk tujuan.
Menurut para penjual, motif tersebut sulit didapatkan di pasaran kecuali langsung memesan ke pabrik.
Dibanding ketika kejuaraan nasional putaran pertama bulan lalu.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.

Tim nasional Indonesia U23 akan berhadapan dengan Irak dalam laga perebutan peringkat ketiga Piala Asia U23.
Kerja apa yang untuk kepentingan rakyat dipikirin.
Videoling biasanya saya pakai 30 detik.
Lebih dari 1.000 warga memadati Taman Lingsar.
Jadi kita tidak memberikan uang saja karena itu kan sudah lewat modal, tapi infrastruktur sehingga uang yang mereka dapatkan itu bisa disalurkan untuk hal-hal lain yang bisa lebih meningkatkan. Tapi infrastruktur.
Satu lagi kuliner yang sedang viral di kota Surabaya.
Pemerintah pusat berkewajiban untuk memberikan pelayanan komprehensif kepada anak-anak kita.
Tepat di depan gerbang masuk Istana Kepresidenan.
Realita hari ini, aplikasi Peduli Lindungi justru mendukung HAM.
Kalau ada bantuan apa pun yang masuk ke Gaza.
Kurma, dua-duanya asal Tunisia.
Jadi dari jam 3 pagi bersiap diri untuk mulai belanja.
Terus ada lagi nih dalam kategori digital transformation kita namakan.
Kalau misalnya terkait dengan hilirisasi dan juga pembangunan IKN.
Dan sejumlah perlengkapan hidroponik dari program layanan masyarakat dari sebuah perusahaan.
Tapi kita sudah punya dana cadangan ataupun dana darurat.
Dan akan menarik wisatawan yang ada di luar Bali untuk datang.
Enggak, di Taiwan 3,5 atau 4 programnya?
Menaruh uang di tabungan di bank ya.
Jadi leasing company apakah sudah bisa menerima ini gitu.
Nah, gini, selain itu juga motor komparasi gitu ya, motor listrik dan motor BBM.
Yang pertama, banyak orang tuh tanya, ngapain sih saya masuk ke politik?
Besarnya utang HECS dan waktu yang dibutuhkan.
Selalu menjadi inti permasalahan dari seluruh masalah di dunia keuangan gitu.
Bubur Cikini sudah berdiri sejak tahun
Persoalan lain yang sangat serius di DKPP ini.
Ya jatuhnya ke kondisi yang makin berat, makin berat, makin berat.
Karena sampai catatan sampai Jumat kemarin.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Atas peresmian keempat candi sebagai pusat peribadatan dunia.
Itu ke mana gitu motor listrik ini gitu.
Pertolongan pertama pasti kita sesuaikan dengan gejala sakit yang diderita oleh satwa itu.
Dan dibantu juga oleh Ibu Wali Kota.
Bumbu halusnya ada bumbu rendang bubuk, ketumbar, jinten, dan lada.
Nanti tentunya akan dibatasi sampai jam 9 saja.
Kemarin Prabowo Gibran untuk mendaftar.
Kasih bunga lebih besar, udah gitu aja. Nah, demikian.
Menjatuhi sanksi berat atau sanksi etik berat terhadap Firly Bahuri dan belum memecat Firly Bahuri selaku Ketua KPK.
Nggak semua dites makanya nggak kelihatan. Tapi waktu itu tuh.
Ya dikasih lah pengalaman-pengalaman gitu sama dia.
Cetakan air mineral tadi.
Pertama yang harus diketahui bahwa kecenderungan saat ini bahwa COVID-19 akan menjadi endemik ini semakin besar.
Dari periode yang sama di tahun sebelumnya yang senilai 4,8 triliun rupiah.
Kemudian ketiga adalah lihat lagi tabungannya ada beberapa macam.
15% itu luar biasa besar.
Juga dirasakan anggota Babin Kamtibmas Polsek Kesugihan Cilacap Aibtu Warsito.
Jadi untuk limbah masker dan juga cangkang kerangnya sendiri itu kita pakai untuk pengganti semen. Jadi.
Dan beberapa pesan-pesan lain lah yang sempat saya sebarkan di situ.
Memastikan seseorang itu apakah dia layak untuk melakukan perjalanan.
Nah, morning tips pagi hari ini saya sudah bersama dengan Chef Nalendra.
Antaranya penyakit jiwa seperti depresi,
Kalau misalnya di tempat umum dengan kepadatan yang begitu banyak orang-orang tetap harus menggunakan masker.
Beliau tidak pernah lelah menjalankan.
Warnanya putih. Nah, ini tepungnya nanti banyak ini.
Nah, dalam hal ini banyak orang termasuk juga agen yang di awam tentang investasi, gitu ya.
Kita menyiapkan namanya food security di antara kita.
Nah, baru dari situ kan kita bisa tentukan programnya apa gitu.
Kalau yang suka bikin nasi goreng atau bawang goreng kan.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Deborah Gough untuk SBS News.
Ya seharusnya sih kampus bisa lebih waspada dengan modus-modus seperti ini.
Dan juga zakat penghasilan juga.
Sambil disampaikan sambil ketawa, sambil gurau gitu ya.
Akankah perang dunia ketiga?
Menjalin kemitraan dengan pihak lokal seperti pelaku usaha dan kelompok masyarakat.
Sate buntelnya enak sih, dia empuk. Terus.
Kalau infrastrukturnya juga nggak ada.
Jadi kalau kita dulu kita presian, ya berani, berarti ya seperti apa namanya, perempuan-perempuan itu akan gimana terhadap kita.
Tadi sempat ada nabrak batu sedikit.
Kental manis tak dapat menggantikan susu karena kandungan nutrisi yang tidak setara.
Di lokasi berbeda, Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Yang telah berjuang untuk masa depan kita.
Dan diduga berasal dari masa yang sama, yaitu masa Majapahit.
Seperti diketahui, wabah penyakit mulut dan kuku ini telah menyerang ribuan sapi di beberapa daerah di Jawa Timur.
Saat ini saya mengajar di sekolah dasar dan menengah.
Indonesia waktu itu penerimaannya juga drop 18.
Kemudian ada juga yang disabilitas.
Menunjukkan bahwa dirinya itu seorang yang kuat.
Dan Yuda, kalau Anda bisa lihat ya, fasilitas atau ventilasi maksud saya.
Lokasi pertama adalah di Kebun Cengkeh, Dusun Sumampir, Desa Suwari.
Banyak Pak atas waktunya. Nanti.
Kendaraan lebih banyak daripada jalan.
Kemudian mandi di air terjun gitu kan.
Serta mereplikasi resep sederhana.
Iya, jadi kita cuma pakai saus yang biasa aja gitu.
Apakah memang prosedurnya terlalu menyusahkan, kemudian minat masyarakat untuk menggunakan kendaraan listrik.
Andalan masyarakat untuk pulang kampung merayakan Lebaran. Di Terminal Kampung
Satgas COVID-19 Jawa Timur berharap
Prediksi begitu ya, ini cukup mengejutkan.
Perangkat bahwa Anda bisa memberhentikan.
Jordi mengajarkan beberapa teknik transplantasi karang.
Kenapa aku akhirnya bikin konten itu bahasanya sangat sangat sangat sederhana?

Kalau dilihat rata-rata punya satu kesamaan.
Karena kadang-kadang kalau kita naruh di suatu bank, mungkin dia bank itu sehat banget.
Nah, Pak Slamet ini dia adalah perwira untuk piketnya, Pak.
Dari pagi ke maghrib itu di barat ya Mas.
Terima kasih Pak Jasra dan juga Pak Nahar.
Didominasi warga yang toron.
Itu pasti dia butuh waktu untuk memproses, menerima gitu ya.
The flags. This is the safest place to swim because
Namun kalau menurut saya pribadi karena sering naik gunung, hujan di jalur itu sangat wajar.
Dalam semua kebijakan pemerintah federal dan program khusus yang ditujukan bagi para kawula muda.
Produk domestik bruto Indonesia atas dasar harga berlaku di triwulan 4 2022 sebesar Rp5.115,9 triliun. Melakukan 49,8%, walaupun melambat dibandingkan tahun
Ya, dan dalam kesempatan tersebut Sri Mulyani juga menjawab tudingan terkait Menteri Pencetak Utang.
Jadi saya kira ini sesuatu.
Terima kasih Mas Yudi, salam sehat selalu.
Hal ini seiring dengan kenaikan tingkat okupansi hotel di kawasan Ubud.
Gini. Oh.
Tetapi kan kalau kita bicara di dunia ini.
Itu bisa tahunan kali itu Rat ya. Iya.
Ya, ini saya kira harus jadi pekerjaan rumah pemerintah.
Maqdiri Ismail dan pakar hukum tata negara.
Mendoakan kami yang ada di sini dengan situasi yang sangat mencengkam.
Juga sih. Bawang putih banci.
Setelah pewarna makanan tercampur rata.
Jadi makanya saya sangat respect dengan ayah saya, sangat hormat dan ingin sekali bisa menjadi politisi.
Waktu itu jam 8 sampai jam 10 malam begitu.
Jendela ini merujuk pada jumlah rukun sholat.
Nantikan hasil-hasilnya karena masih panjang perjalanannya.
Terminal Kampung Rambutan ini menuju ke Sumatera dengan menggunakan tiket ini. Dan sekarang saya akan
Terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini, Mbak.
Namun hal ini juga kita lihat proses seleksinya akan seperti apa.
Terkait penyewaan pesawat pribadi oleh Lukas dan keluarganya.
Lulut pernah nggak sih ketika ngelempar pertanyaan,
Dan yang terakhir tentu kita harus terus menjaga supaya masyarakat yang di sektor informal ini yang tidak terdata oleh pemerintah.
Yang ini juga mendukung hidupnya satwa, flora, dan fauna di wilayah Gunung Bromo.
Nasinya juga jangan yang keras kayak gitu.
Karena ini kan kita ngomongin masalah fantasi orang ya.
Selain hewan pemakan daging, saya juga berkesempatan untuk menjadi kiper di kubah burung Kebun Binatang Bandung.
Ya, kadang-kadang kita pakai 20 atau 30.
Memimpin rapatnya, ya saya pelajari semua.
Selain tidak lengket, minyak kelapa ini juga menambah aroma khas pada jipang.
Di hotel ini, tamu tidak perlu check-in di resepsionis.
Drama-drama lagi yang dimainkan.
Namun memang untuk kapal-kapal yang selama ini beroperasi.

Karena ternyata mereka mampu berevolusi.
Dan juga Pak Zainuddin Paru, politikus PKS.
Nah, kalau itu di-upgrade.
Kalau bumbu gilingnya bawang merah, kemiri sama bawang putih.
Yang tadinya begitu keras akan menjadi lunak dan kenyal pasca proses perendaman dengan air kapur.
Kak, gimana sih caranya kalau misalkan mau ngomongin terkait seks?
Oh, itu banyak kan pasti.
Untuk melihat langsung kondisi kesehatan Lukas di kediamannya.
Capres dukungannya PSI siapa toh?
Kalau versi pelannya gimana coba?
Yang pertama, buat ruangan kerjamu senyaman mungkin. Mungkin bisa ditambah aromaterapi yang dapat membantu menenangkan diri Anda.
Kalau gue lihat yang paling Gimana?
Ketika digoreng itu tuh ya langsung mekar.
Beberapa perusahaan kemudian memberikan dana tanggung jawab sosial dan lingkungan.
Saya mungkin nggak akan tunjuk hidung ya.
Tapi ketika kamu menjadi perempuan yang hidupnya komplit.
Wah, wah, permainan ini benar-benar perlu kecekatan nih.
Nah, tapi sebenarnya kenapa sih Kenapa sih pelaku usaha UMKM bahkan perusahaan skala besar tuh harus ikut penghargaan ini gitu? Kenapa sih gitu ya? Heeh. Nah, kan gini.
Apalagi di kondisi ekonomi yang seperti ini ya.
Terumbu karang itu kan perlu puluhan tahun untuk Jadi berarti.
Desdemona pernah dipamerkan di acara teknologi Web Summit di Portugal.
Warga yang melapor harus tenang dan tidak melakukan gerakan mendadak.
Untuk menikmati kelezatan sosis beduk.
Kasus yang menjerat Abraham Samad terlebih dahulu kita tahu bahwa ia terkait dengan dugaan pemalsuan dokumen.
Sekarang pun kondisi Amerika dan Eropa ini bukan cuma resesi lagi.
Yang ada di sini untuk tetap stay.
Berpakaian tanpa disadari dapat menunjukkan kematangan.
Bukan memaksa. Jadi nggak ada masalah ya.
Ekonomi Indonesia berhasil tumbuh sebesar 5,01% pada kuartal 4.
Saya akan juga koordinasi dengan BPN.
Dalam sehari, tempat ini rata-rata memproduksi hingga 400 ribu potong jipang.
Perairan Kepulauan Seribu di utara Jakarta.
Tapi kalau nggak salah lu di sana lockdown juga sebulan ya?
Untuk memastikan kondisi masyarakat yang mengungsi.
Gue tuh setiap 2 minggu sekali tuh pergi ke supermarket. Itu.
Lebih dari 16.000 batang terumbu karang.
Lemak membantu melarutkan vitamin A, D, E, dan K dalam tubuh.
Dr. Laws menganjurkan untuk mendapatkan informasi.
Nah, jadi kalau kita bawanya ke sana, ekonomi tumbuh terus.
Datang masuk ke kota ini juga terkendala oleh penerangan.
Sulcata menempati posisi ketiga sebagai kura-kura terbesar di dunia.
Alhamdulillah sehat-sehat. Gimana?
Eh, ini gue manggil lu apa sih? Lu dari sini panggilnya apa? Ren atau Nat atau apa sih? Biasa?
Jadi daun yang digunakan pada Ramadan sudah ditanam sejak akhir 2020.
Kalau sudah sekali tidak ada, terserah sekolah kemudian bekerja sama dengan perusahaan.
Jadi ke kita juga sifatnya lebih seperti teman, walaupun ada juga yang menganggap kita sebagai anak lah ya gitu.
Tapi ini jadi salah satu variabel penentu juga.
Tapi jangan lupa selalu atur porsi makannya ya.
Di dalam negeri kami juga melakukan reform perpajakan.
Di sisi lain, konsumen Pasar Wonokromo dan Pucang Surabaya yang sebagian besar adalah pedagang soto
Di Undang-Undang ITE itu yang dilakukan untuk.
Responnya seperti apa? Apakah mereka justru juga terbuka pada akhirnya?
Yang dilakukan. Nah, di dalam sustainable development ada satu kategori lagi, yaitu apa?
Ke dalam adonan bolu Anda.
Selain itu, Kirena dan keluarga juga melakukan penghematan seperti mengurangi liburan keluar serta membawa bekal makan siang.
Tapi dengan ada penemuan ini, bagaimana bisa sustainable nih, Pak?
Baik Putih, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.
Ini dapurnya kalah sama dapur kos saya.
Rusun tersebut berada di Sentra Mulia Jaya Bambu Apus, Kecamatan Cipayung, Jakarta Timur, dan di Sentra Terpadu Pangudi Luhur di Bekasi.
Nah, inilah saat ini yang terjadi.
Untuk paling saya menyiasatinya itu dari belanjanya itu membuat meal plan.
Tidak dengan statement-statement yang.
Berbeda mungkin dengan yang Ibu pernah tahu.
Nah, di hadapan saya ini kebetulan ada
Di mana misalnya usia 35 sampai 45 tahun meninggal gitu ya.
Apalagi kalau waktu SARS itu.
Kalau umur sudah bagus ya, di bawah 55 tahun.
Dia kayak ketakutan kehabisan ini kan.
Hingga 5 pasien, namun pada 31 Januari telah pulang satu pasien.
Baik itu dari perusahaan lokal di dalam negeri maupun internasional yang tentunya yang sangat kompeten.
Namun dari semua aneka kuliner khas Minang ini, ada satu kesamaan.
Kedudukan partai itu sudah selesai.
Bisa turun. Jadi ketika kondisi
Berdasarkan Indeks Kesehatan Laut Indonesia.
Ya, untuk di IKN sendiri gitu kan.
Dalam kawasan konservasi itu ada beberapa zona.
Itu hidungmu kok agak kemerahan dikit.
Tapi menarik kalau dengar Ines cerita soal audiensnya Ines ya.
Mereka agak kurang ngerti aja sih.
Bisa juga investasi di emas.
yang menggunakan sistem hidrolik yang memiliki 4 gandar penggerak yang saling
Masuk Muslim, udah biasa aja dengan keluarga.
Sehingga memang produk skincare tidak boleh sembarangan digunakan.
Tentang kesadaran mempertahankan data pribadi.
Kita hitung dari wisatawan domestik di 5 hari 29 ribu perharinya termasuk maksud kami.
Ketemu Ramadan apakah boleh puasa? Justru boleh puasa, wajib puasa karena.
Sehingga akan ada geliat ekonomi.
Membawa kembali bekal dan pengalaman.
Kenapa sih Mas masih kayak gitu? Terus kemudian kita ngomongin si produk insurance unit link ini nih sebenarnya apa?
Jadi karena baru 3 bulan menikah nih ya ceritanya ya.
Nanti dia lebih akhirnya hitamnya lebih ke seluruh wajah atau kita sebut dengan ochronosis.
Melihat Jakarta saat ini di bawah pimpinan Pak Heru seperti apa?
Dari segi penghasilan itu ya setidaknya bisa membiayai keluarga lah gitu.
Jadi kemarin juga dari salah satu.
We thought that perhaps by now we would have reached our use by date.
Nah, bagaimana Pak Jasra terkait hal ini?
Pengobatan tindak lanjutnya juga tidak ada, obatnya untuk dia.
Yang Sriwijaya dan di Trowulan gitu ya.
Pasukan pengamanan presiden yang berjaga di gerbang cukup kesulitan.
Setiap kali dengan perkembangan baru akan selalu dokumennya akan selalu diupdate. Sudah.
Simbol persatuan antar kelas sosial sederhana tapi menyatukan. Penuh warna tanda riang gembira.
Pendapat Anda bahwa ini merupakan
Tidak ada masalah. Jadi nggak ada masalah dengan.
Tersembunyi di balik taman kota dan pujasera,
Jadi kenapa dilakukan sore?
Itu dampingan jangka pendek maupun jangka panjang gitu, Mbak.
Iya, kita rencananya mau ke Telaga.
Sebanyak 7 ons beras dikali jumlah puasa yang ditinggalkan.
Jadi kalau misalnya sudah lebih dari satu tahun, ini pengusaha wajib memberikan THR full.
Verbal dan lain-lain, udah mulai nekat.
Atau belum apa-apa kita ngomong, itu dia udah seringnya ya itu.
Karena dihitung, kita sudah mengkalkulasi dan menghitung bahwa pasangan Pak Prabowo dengan Gus Muhaimin itu pasangan yang ideal.
Jadi harus diserut, baru dikeringkan agar benar-benar dapat.
Tapi bedanya yang ini menggunakan gula merah.
Semakin Anda pemula, maka untuk porsi saham-saham yang saya bisa bilang fundamentalnya bagus.
Oke, setelah 1 jam ini dia akhirnya mendidih juga.
Memberikan surat tugas kepada saudara Zaki sebagai ketua DPD.
Oh, dia seperti lidah buaya.
Oke, ya, concern ini yang kita ingin konfirmasi Bu Nadia sekaligus di cross check.
Mereka hanya sampai untuk memberikan rekomendasi.
Apalagi harga produk itu cukup terjangkau, hanya Rp150.000 saja.
Waktu itu pembunuhannya terungkap ketika ada korban ke-7 atau ke-8.
Sejatinya sejarah merupakan hal yang sangat penting untuk membangun bangsa yang besar.
Dibandingin yang sekarang-sekarang ini. Iya. Betul.
Termasuk untuk kesehatan kulitnya? Iya, kan di situ.
Nah, ini yang harus kita jaga cuma satu buat saya.
Membahas Megawati Soekarno Putri.
Yang memang bertugas untuk memastikan seluruh pembangunan kita ini bisa terintegrasi gitu di setiap kementerian lembaga.
Menurut Muhajir, para seniman layar televisi Indonesia ini.
Agar terhindar dari virus, dokter menyarankan agar kita
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.

Kopi Sundol itu sangat terkenal gitu ya.
Yang dapat dari temennya ya porn gitu misalnya.
Tapi faktanya untuk COVID-19 ini, inangnya ini tidak hanya manusia tapi juga hewan.
Terus dulu bolong puasanya karena apa sih?
Permainan ini menggabungkan seni bela diri dan seni tari.
Yang bisa dijalankan lah sekarang itu.
Menakut-nakuti babi kutil Bawean dengan melempar batu atau menembak.
Pada sains dan berkomitmen untuk itu.
250 gram, 500 gram, hingga 1 kilogram.
Karena kan ya kita tahu Jawa Timur itu kan ada 120.666 TPS.
Total semuanya ada
Nah, untuk episode ketiga ini, gue mau ngobrolin soal acara bisnis yang paling ditunggu nih se-ASEAN ya.
Yang memang membuktikan pendekatan 3T 5.
Hingga Rp12.000 per kilogram. Harga di Siska Perbapo masih Rp9.767.
Oke, berarti body weight pun juga.
Kayaknya susah deh, mendingan belajar bikin yang lain, kue ataupun bubur grundul.
Oleh Garuda Muda di Piala Asia U23 kali ini.
Bisa ada energi gitu ya untuk saya kumpulkan gitu ya. Karena kadang kegiatan kan kita bisa sampai malam, kadang jadi nggak kebangun pas sahur, ya udah mau gimana.
Lebih menghemat waktu satu.
Jadi kemarin tuh pas saya ke sana.
Bila kebiasaan lupa semakin parah,
Namun PKS dan Partai Demokrat cenderung memprioritaskan sosok cawapres dari internal koalisi.
Jadi kalau kita lihat hanya sekitar 5 sampai 10 km dari fasilitas produksi terdekat.
Terdiri dari 6 pemain kendang, satu orang kenong, satu orang gong, trompet, dan wiraswara.
Kalau yang Ketandoro masih ada.
Sama dengan tanaman lain, sorghum dapat diserang oleh hama seperti burung.
Oke, apakah dari pihak orang tua dan juga dinas pendidikan dalam hal ini kan terkait dengan
Dan juga ini juga membuat mereka akan pulih kembali untuk misalnya ke kantor, kemudian pekerjaan baru, macam itu.
Siswa pengajar asal Victoria, Chelsea Roberts, mengatakan dia bisa melihat kelelahan guru.
Kami selalu menerima siapa pun yang akan berkunjung.
Untuk kebutuhan 10 di tahun 2020 ini.
Yang rusak, yang merendah banget. Jadi tidak ada penyakit penyerta.
Antusiasme warga untuk masuk ke istana sempat menyebabkan
Dan sambal sama bumbu kuningnya diguyur minyak.
Saya kan kerja ya.
Apakah akan mengeluarkan statement dari Firly Bahuri? Wah, nggak ditahan berarti.
Padahal itu ada lontaran-lontaran ide pemikiran.
Ke dalam. Ayo Putri, silakan duluan.
Saya bawa teman, rekan kerja, atau mitra yang lain ya.
Tidak jauh beda dengan pilpres.
Apalagi pentoknya tuh lagi kenceng kencengnya kan jalannya lagi lumayan ngebut tuh.
Ya, apalagi alasan subjektif dan objektif sudah terpenuhi.
Kalau ada sampah malas juga kita mau liburan.
Yang siap juga gitu dengan mengalami perubahan-perubahan tubuhnya.
Makan di tempat ini pun Anda dipersilahkan bebas mengambil lalapan.
Hingga 12 Mei 2022, beberapa kabupaten di Jawa Timur dan Aceh ditetapkan Kementerian Pertanian.
Oke, dampak untuk masing-masing ibu mungkin bisa menjadi berbeda ya kalau menurut saya.
Di mana kita mengubah seluruhnya dari ketentuan umum perpajakan, PPH, PPN, bahkan pajak karbon kita masukkan di situ.
Dan yang menariknya di sini warga diajak untuk memilah sampah.
Siap kita keluarkan dari cetakan.
Tapi kita lihat real di belakang panggungnya seperti apa kan.
DPO ini. Terima kasih sekali aktivis Migrant Care Mbak Siti Badriah atas penjelasannya kepada CNN Indonesia Newsroom.
Tak bisa dilakukan oleh Jordi Lahmudin seorang diri.
Memang harus mengabdi ya.
Karena begini, sebelum saya lanjut.
Kondisi yang tidak jauh berbeda juga terjadi di Pasar Pucang, Surabaya.
Jadi anggota DPR, apa yang diperjuangkan?
Waktu sudah menunjukkan jam 6, artinya memang sudah 5 jam perjalanan kita sampai di atas kapal.
Untuk menang pasti. Prediksi Anda.
Dari tanaman-tanaman yang mengandung atsiri, ini ada beberapa tanaman yang punya kandungan bahan aktif yang tidak disenangi oleh serangga, khususnya nyamuk.
Kita ketemu dengan permasalahan yang lebih pelik lainnya.
Langsung saya kasih batu, di atasnya kayu.
Ada banyak, tapi nggak dipungut.
Kadang-kadang mereka menginjak karang-karang tersebut.
Edo Nurgantara, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Jordania, kita menang lawan Korea Selatan.
Kayak baru latihan basket yang serius itu.
Jadi jangan lupa komen dulu ya.
Proses penjemuran juga dapat mengurangi kadar air daun.
Karena ada tingkat kesuburan yang cukup baik lah di tempat.
Di usia senja, meski para lansia banyak diurus keluarga, tidak sedikit juga yang memilih untuk hidup secara mandiri.
Banyak rupa bubur di Indonesia. Salah satunya di Jawa Timur ada kuliner bubur.
Dan setiap hari tempat ini tuh memproduksi dan juga mengolah berton-ton kulit sapi.
Udah, ini siap dikasihin untuk tapir-tapir yang udah pada menunggu makanan di sana.
Nah, kalau tadi beredar nama-nama misalnya katakanlah Pak Ridwan Kamil.
Tapi tentunya kita pahami bahwa Peduli Lindungi ini merupakan suatu penggunaan aplikasi yang merupakan prioritas utama dari pemerintah ya.
Ya karena kita bisa mendapatkan penerimaan waktu ekonomi pulih kembali.

Kalau bawang merah iya suka dikasih bombay.
Nah, jadi kami memulai pendakian di tanggal 2 dan pada tanggal 3 kami melakukan summit ke puncak Gunung Marapi.
Jam 7 kurang udah sampai sini. Benar udah dari
Rezim internasional dan rezim di dalam hubungan internasional kayak gitu.
Biaya tersebut otomatis customer atau.
Terletak di salah satu pusat kuliner yang ada di Jakarta,
Karena emang pada seru aja gitu.
Menghidangkan sayuran yang masih segar dengan bumbu pecel kacang yang kental dan berlimpah.
Dimanfaatkan sebagai pengusir nyamuk, terutama tanaman-tanaman yang mengandung minyak atsiri.
Pendengar sekalian, beberapa waktu yang lalu telah terjadi penyebaran sebuah penyakit misterius pneumonia.
Misalnya diekspresikan dengan budaya Mandailing yang sangat menjunjung tinggi ya. Iya.
Amicus curiae di tengah ketidakpercayaan.
Terus sama saya itu langsung dikubur di tempat kejadian gitu.
Pakai bahasa milenial atau gimana ya, Put?
Jadi dia juga bisa masuk ke brain, ke otak ataupun ke ginjal.
Jadi walaupun kita misalnya nggak bermitra dengan Kementerian Pertanian atau Kementerian KKP,
Banyak banyak lucu-lucunya nih, kayak ketawanya.
Apa namanya, sebelum pemerintah melarang membuka masker.
Pembawa pesan ke jaringan otak manusia.
Harganya juga lebih affordable lah daripada kita beli baru gitu ya.
Kita punya parabola terbalik, di dalam parabola terbalik tersebut ada reservoir yang berisi migas.
Satwa ini sangat langka dan terancam punah.
Tapi sekarang ini kan masih.
Sama biayanya kayak misal anak kecil ketika disekolahkan.
Saya masih diminta untuk membuat jipang dengan campuran berondong jagung.
Selain itu, wanita 36 tahun ini kini rajin membandingkan harga kebutuhan pokok di pasar tradisional, pasar swalayan, serta loka pasar daring untuk membeli dengan harga termurah.
Tapi terus ada pemantauan.
Ini airnya putih, sekilas mirip air cucian beras.
Dan gas tambahan sekitar 2 million scf per day dari satu sumur East Akasia Cinta.
apakah anda melihat itu sekarang dilakukan dengan pak sby untuk berbicara dengan bahasa simbol ini
Supaya tidak ada kecelakaan-kecelakaan yang tidak kita inginkan.

Lalu Reza, mungkin Anda bisa lihat di belakang saya sudah disiagakan 3 kendaraan taktik.
Oh, yang ini ya, yang sudah panen. Dan di wilayah Jombang ini ada kurang lebih 50-an hektar lah.
Mungkin boleh sekalian ceritain tentang film Penyalin Cahaya ya.
Business is always yang namanya berkompetisi.
Kalau rekening tabungan itu uang nggak dikunci, sering kali kita menjadikan dia hanya sebagai tempat transaksi keluar masuk uang saja.
Betul, kayak wahana di dunia fantasi kita.
Selain di Banyumas, mireng buatan warga desa Kedung Wringin juga dipasarkan ke Wonosobo, Purbalingga, Cilacap hingga Kebumen.
Soal isu dan informasi terbaru.
Lengkap dengan pemandu wisata yang akan menjelaskan sejarah kereta Ambarawa dan jalur rel yang dilalui.
Yang bisa membawa kita pada suasana kehidupan masa lalu.
Karena nyogok akhirnya kena larangan aktif. Larangan aja.
Kalau di kitab Negara Kertagama.
Tapi kewajiban seorang warga negara untuk tidak menjadi penularan kepada orang lain.
Masjid Kayu Tuo yang berdiri kokoh dan digunakan hingga kini telah memberi gambaran jejak Islam.
Semua sektor, semua pemerintahan, dan konsisten.
Saya takut guling atau gimana ya, atau ada yang jatuh.
2024. PSI! Menang!
Yang saya kira itu bulan April 2020 sudah kita sosialisasikan ya.
Memilih PSI itu jelas, yaitu para nasionalis muda dan nasionalis berjiwa muda.
Seolah-olah Pak Jokowi yang mengendalikan seluruhnya.
Jadi memang saya akui nggak, gue akuin nggak dapat konfirmasi dari beliau.
Pak Jarwansyah, tadi ada katakan ada lebih dari 200 KK yang memang sekarang sudah mengungsi.
Nah, selain dari itu Reza, memang selain dari
Disusul dengan Indonesia dan Pakistan.
Menurut Sri Mulyani, gaya hidup mewah melanggar asas kepatutan dan kepantasan publik.

Mencari rupiah dari berbagai pekerjaan, mulai dari beternak serta pekerjaan serabutan lainnya.
Konstitusi itu. Sehingga kemudian.
Dalam masker itu dalam perbandingannya ini kita menggunakan perbandingan dalam campurannya.
Mungkin kemarin karena pandemi sekarang sudah berkurang ya.
Panjang jembatannya kalau nggak salah tuh 100, 120, 150.
Yang mungkin pertama ditanyakan adalah kalau udah terlanjur menjalin hubungan seperti itu.
Sebenarnya dari DPR sendiri tantangannya apa sih Mbak sebagai pembuat kebijakan? Ya.
Ini sudah dari kecil terbiasa begitu?
Setelah semua siap, kami melanjutkan aktivitas dengan berjualan di Pasar Gringging Kediri, Jawa Timur.
Tapi kalau kita lihat ya, mungkin nggak tahu Dio sama Ratri terakhir kapan nonton bola di stadion.
Kan kayak itu tadi.
Namun penggantian 10 rangkaian KRL ditolak Kementerian Perindustrian.
Setempat berupaya memindahkan barang-barang lain yang berpotensi menjadi titik api baru.
Biasanya banyak peziarah yang kemudian datang ke sini.
Supaya si investor atau dunia usaha.
Dalam sehari, tempat ini bisa meraup omset 6 hingga 7 juta rupiah.
Untuk merasakan gurih dan renyahnya oleh-oleh khas Mojokerto yang satu ini. Fernando, Dwi Agung.
Dan kita tambahkan bumbu untuk beri rasa.
Totalnya sampai saat ini yang kami terima ada krisis air bersih di 6 desa.
Ini nih sebenarnya sesuai nggak sih sama prospek bisnis ke depan gitu?
Lalu selanjutnya yang terakhir adalah corporate social responsibility ya, CSR.
Tentang nasib kita 5 tahun ke depan.
Jadi habitat dilindungi, spesies dilindungi.
Lemak baik untuk menambah energi dan pertumbuhan.
Baik, oke, saya mau ke Pak Yusak.
Jadi anggaran kementerian lembaga kan disalurkannya melalui Bendahara Umum Negara juga.
Baru kemudian bersama para
Berarti banyak banget hal yang dikangenin pasti ya.
Sebagian pakar berpendapat bahwa candi ini merupakan petirtaan atau tempat mandi keluarga raja.
Dan dengan penemuan ini harapannya kita bisa menemukan potensi-potensi lainnya.
Apakah sebagai pemegang kebijakan, regulator?
Rasa hormat setinggi-tingginya.
Jadi kayak misalkan kayak kunci motor deh.

Kita akan melakukannya seperti kita ini ya.
Kalau seorang diri, setelah kita pegang ekornya, kita sambil minta pertolongan.
Sekaligus ceritain ekspektasi kita nextnya tuh bakal kayak gimana.
Yaitu masuk ke reksadana campuran.
Ya sebetulnya kita ini.
Kita selalu turun ke dapil walaupun dengan batasan-batasan protokol kesehatan yang ada.
Kalau masih tersisa, biasanya Mariamah akan menyumbangkan sisa bubur Madura ke panti asuhan.
Sulcata betina bisa tumbuh hingga 50 cm dengan bobot 60 kg.
Mereka bertugas membawa berkas-berkas apa yang dari hasil pengaduan warga.
Baik, untuk melihat bagaimana kekhusyuan ibadah Nyepi, kami akan terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski di Pura Aditya Jaya, Jakarta Timur.
Terus ada perbandingan nggak sih antara pertandingan di liga sama pertandingan timnas?
Menjaga ekosistem terumbu karang menjadi hal penting.
Nah, tetapi di sisi lain kita juga melihat data.
Jadi kan salah satu hipotesis yang amat sangat mungkin adalah adenovirus 419.
Karena bahkan di jalan-jalan tadi, Reza, proses penyelesaian tidak berjalan.
Ada payung hukum yang harus dibuat oleh pemerintah.
Di beberapa tempat misalnya karena capek.
Karena belum tentu orang itu senyaman kita.
Mungkin ada beberapa, cuma belum sebanyak itu.
Jadi untuk 3 hari ke depan saya pikirkan supaya budget yang sebelumnya mungkin bisa satu minggu supaya cukup di 3 hari.
Kalau di Indonesia terutama kita kan banyak tambang, banyak perkebunan besar.
Ini justru lebih bagus dari timnas senior.
Cuman akhirnya pas pindah ke Taiwan ya udah jadinya kan.
iya macam macam ya pak tadi apa aja sih pak yang pak heru dari tingkat heru sampai ada salah lahan
Ada sekitar 1 meter lebih air masuk di area ini sampai masuk di kantor Polsek Kota Sampang. Begitu.
Penyebabnya adalah lokasi yang berada di kaki Gunung Salak dengan akses cukup sulit dijangkau tanpa pemandu lokal.
Oke. Oh. Chinese New Year berarti Februari bu ya? Eh, iya.
Kondisi ini dapat dijumpai setidaknya di 4 lokasi di kota Yogyakarta.
Bila Anda atau orang yang Anda kenal ingin membicarakan.
Memiliki 27 kamar, pemudik bisa beristirahat mulai dari 4 jam hingga maksimal 12 jam.
Sate buntel ini berawal dari daging yang alot.
Yang kedua juga koralnya atau terumbu karangnya juga tetap cantik.
Mirip seperti investasi dalam unit link.
Salah satu makanan yang menggunakan mireng.
Untuk memahami situasi pandemi ini harus dihasilkan dari.
Dan memberikan perlindungan bagi masyarakat.
Dulu ya sama keluarga dulu. Dulu sering diajak orang tua lah ke sini. Jadi.
Disebut dengan enzim renin. Untuk 1000 liter ini pakai 20 gram. 1000 liter hanya perlu 20 gram.
Sih. Baru ya. Pengalaman pertama. Ini pertama kali ke BSD Extreme Park.
Hal tersebut adalah gagasan dari Engendered Arts.
Sebagai bagian dari kehidupan sehari-hari.
Kalau perawatannya bagus bisa sampai 3.
Mungkin Abang mau terapin gitu di Padang Lawas gitu.
Dan bukan tidak mungkin ini kalau kita berandai-andai ke depannya ini akan juga ada yang mengungkit.
Aku sih mikirnya menang gak menang ini udah apa ya menjadi tanggung jawab aku juga ke depannya, Kak.
Nah, sekarang aku mau bahas soal ASEAN Business Award-nya nih.
Atau dalam hal ini jam kerjanya turun sehingga pendapatan mereka turun.
Oke, kalau misalnya dihubungin sama special operasi sih.
Dilaporkan itu betul-betul semuanya.
Dan renyah ketika nanti disantap.
Ini untuk jalan dulu nih gimana tuh solusinya?
Ya 10 sampai 20% tuh masih ada gitu.
Mengganti karang-karang yang rusak akibat kegiatan penangkapan ikan yang tak bertanggung jawab.
Grup yang lain itu Dewan Pertimbangan itu beberapa kali dibahas mengenai masalah ini.
Di samping masjid, tepatnya pada sisi timur,
Ya, ini memang bikin stres ya nak, bocoran data ini. Kita sebagai warga negara ini melihat bahwa.
Seorang wanita berinisial RU harus menerima luka sayatan parah di wajahnya.
Ya, kan sejauh ini sentral wacana itu selalu dipegang oleh Pak Jokowi tuh.
Aku sewa tempat sendiri untuk menyendiri selama 4 bulan.
Rotan yang sudah lurus dililit dengan tali.
Atau yang dalam bahasa Sundanya adalah leuit.
Kecuali dijual di tengah-tengah, itu pun masih bisa untung juga.
Gue juga dicek, bukan cuman lu doang gitu.
Apakah ini artinya bahwa sebenarnya ini hanya ucapan saja?
Kalau umat Hindunya pria laki, dia harus ikut.
Karena sudah pasang baliho, sudah pasang billboard dan macam-macam.
Rabu siang menjelaskan gejala paling umum dari sapi yang terinfeksi penyakit mulut dan kuku adalah mulut pecah-pecah dan bentuk kuku yang tidak beraturan.
Itu kita merasa sangat beruntung gitu bisa mendapatkan kata-kata baik, perkataan baik, doa baik dari masyarakat yang kita kunjungi.
Ini berawal dari beras.
ODGJ yang telah sembuh kemudian memilih kembali pulang.
melihat itu kan sebenarnya. Ya ada. Iya.
Dari total seluruh petani yang ada di Indonesia,
Mau kembali ke sini ke kandang.
Bahwa ini bukan patogen baru.
Nggak mengenal batasan negara, nggak mengenal batasan desa. Ini kiriman.
Yang namanya Deputi 1 dan 2, yaitu Pak B dengan Pak Burika.
Maka tentu anak dititipkan sementara berada di lembaga seperti panti sosial asuhan anak gitu, Mbak.
Setelah mencoba high rope, saya akan mencoba wahana yang lebih meningkatkan jiwa kompetisi saya.
nah kita penuh putang
Nanti dari di JETP itu.
Mereka masyarakat Indonesia yang bosan dengan istilah sejahtera yang hanya dalam kata-kata aja.
Mereka lebih khawatir dengan peredaran daging kurban saat Idul Adha.
Dan ini kan menurut saya.
Oke deh, iya dia baik sekali.
Papa nggak akan bangga kalau kamu jadi misalnya pengusaha paling kaya di Indonesia, Papa nggak bangga.
Terus yang kedua yang paling urgent juga adalah bagaimana kita bisa mensiasati krisis pangan yang akan datang ini.
Nah, kira-kira ya basket lu.
Masyarakat sekarang kalau kemudian batuk, pilek, demam, ini tidak langsung ya untuk melakukan pemeriksaan COVID.
Dan hiu macan setiap saat sepanjang tahun.
Dari pos peninjauan itu sampai ke pos BKS.
Kemudian menuju ke Tol Pasteur, lalu akan iringan jenazah masuk ke Tol Soreang Pasir Koja.
Motif batiknya.
Besi Tua Winardi. Yosibio Novianto, Blitar, Jawa Timur.
Sebelum tiba di titik penjualan pertama, kami

Lebih bersih, terus jauh dari pelecehan lah kalau menurut saya sih.
Yang harapannya nanti bisa memberikan kepastian hukum untuk kita sebagai konsumer jasa keuangan.
Tetapi harus ada regulasi bagaimana sekolah dan pihak-pihak terkait lain.
Saya kira dengan izin sudah lumayan terkontrol karena kemudian dinas tahu.
Atau ada kita tidak tahu ada trauma trauma tersendiri.
Kalau misalkan memang nggak bisa sampai semuanya.
Jadi gimana masyarakat itu baik melalui kebijakan pemerintah pusat maupun melalui program pemerintah daerah itu tujuannya bagaimana masyarakat ini bisa meningkat kesejahteraannya, penghidupannya.
Kalau musim hujan kita nggak produksi sama sekali.
Ah, siapa bilang? Itu kan katanya beliau.
Di perkantoran juga kini sudah menerapkan kebijakan WFO sebanyak 75% dari total seluruh karyawan atau kapasitas di kantor tersebut.
Ada salah satu kasus anak yang kemudian viral.
Aku nanti ketika menikah ada konflik, konflik, konflik, aku nggak siap gitu.
Hampir 6.30 nyampe rumah.
Terus tentunya semua rindang ya.
Sampaikan, Bu Sri dan pemirsa.
Tidak tertutup kemungkinan untuk bisa bekerja sama dengan negara lain.
Tekanan? Jangan dijawab dulu, Bang Charles.
Jadi ya kita sama-sama membuat iklim politik ini bisa lebih transparan, bisa lebih terbuka.
Tetapi kalau di negara lain bukannya syaratnya itu harus 50.
What happens when one person takes action without an agreement? You do.
Yang digulung dengan kulit tepung kemudian digoreng.
Memang hari ini adalah hari kedua PPKM level 2 diterapkan kembali di DKI Jakarta.
PT Kereta Api Indonesia mewajibkan calon pengguna kereta anak-anak berusia di bawah 12 tahun.

Ada dapur Mak Demplon.
Ada banyak jenis mie yang biasa disajikan dan dikonsumsi masyarakat Indonesia.
Dan butuh dukungan dari lingkungan sekitar gitu ya.
Nah, kalau kita lihat di case-case ini memang kita harus membedah apa yang menjadi faktor pendorong dan apa yang menjadi faktor pemicu.
Nah, berikut ada beberapa tips untuk menghindari kondisi depresi yang disebabkan oleh patah hati.
Dan kemudian yang ketiga biasanya kita ngembangin produk.
Karena merusak sawah dan mengganggu aktivitas warga.
Selamat sore Pak Diki, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Jadi di antara sela-sela rapat di kantor gitu bisa dipanggil.
Dari berbagai RT di RW 05 Sunter Muara.
Menariknya, gamis dipakai dengan bisht atau jubah luar untuk acara khusus seperti pernikahan, sholat Jumat, dan perayaan Idul Fitri.
Yang harus dibikin rumah pompa rumah pompa.
Setelah diiris, kerupuk akan dijemur di bawah sinar matahari.
Mentari Detanzil, Galuh Prestisa, Jakarta.